Enam pelajar di Maumere, Kabupaten Sika, Nusa Tenggara Timur harus menjalani masa karantina lokal.
Mereka tiba di Bandara Franseda Maumere Rabu siang.
Usai mengikuti program pertukaran pelajar di negara Jepang.
Keenam pelajar ini dipisahkan dari penumpang lainnya dan diarahkan ke ruang VIP untuk menjalani sejumlah tes.
Dari hasil pemeriksaan suhu badan, semuanya dinyatakan aman karena suhu badan rata-rata 36 derajat.
Sesuai dengan hasil pemeriksaan, screening suhu tubuh melalui alat thermal gun.
Semuanya dalam kondisi suhu yang normal, tidak ada indikasi di luar dari apa yang kita pikirkan.
Rata-rata suhu mereka tadi berapa?
Rata-rata suhu mereka 30.
Aman, tanda-tanda pneumonia tidak ada, batuk pilek tidak ada.
Tidak ada, panas juga tidak ada. Dari pemeriksaan fisik paru juga tidak didapatkan tanda-tanda ke arah pneumonia.
Usai menjalani pemeriksaan medis, keenam pelajar Sika ini diberi penjelasan terkait standar untuk pencegahan virus corona.
Mereka diwajibkan untuk mengikuti masa karantina lokal di keluarga mereka.
Hari ini semuanya terdeteksi dengan sehat.
Ya, dinyatakan sehat.
Mereka ini dari mana, dokter?
Mereka dari Jepang, sudah tiba di Indonesia tanggal
9, sehingga sesuai dengan prosedur.
Mereka harus dikarantina lokal.
Meski telah dinyatakan negatif terinfeksi corona,
Tapi keenam pelajar ini wajib mengikuti serangkaian pemeriksaan dan masa karantina selama 14 hari.
Nantinya, tim medis setiap hari melakukan kontrol medis untuk memastikan kondisi kesehatan mereka selama masa karantina.
Elia Zarbalo, Maumere, Nusa Tenggara Timur.